Manalah, manalah, ku aing lah lamun ada mah. Beneran ini mah sebagai RT teladan nggak ada takut-takut.
Sama mana sendal saya? Oh, di sini. Ah, gitu-gitu aja mah nggak takut lah. Payah. Ah, betul.
Ah, sia teh. Oh, mau kabur dengkul saya nancep.
Saya pinjam dulu ya. Saya masuk sini lagi aja. Aduh.
Untung aja kita bisa lolos sama Mak Lampir. Tapi tadi kita.
Fitnah kakak. Kali sih tongkat malam.
Ini dibawa. Maaf, kan.
Kali udah tahu aku takut. Kamu juga kali bikin temen yang jantungan.
Kalau kakak hitung sampai tiga.
Orang itu mencuri.
Menyebalkan banget.
Kalian di mana sih?
Udah malam ini teh.
Kenapa sih kok perginya gak bilang sama Mami?
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Ngapain sih kalian main mukul-mukul aja?
Om bukan orang kampung sini ya?
ga apart sih
Mak Lampir di sini. Alas ya, siapa yang bawa?
Hei, apa kincring ujuk-ujuk ada gitu?
Itu peti matinya kebuka.
Mak Lampirnya bangun.
Sama Pak RT ganteng gini aja piraku takut.
Pasti nyangkanya, oh, Mak Lampir, oh.
Pak Rete, maaf ya, saya teh nggak takut.
Eta mah nu aing.
Biarin. Pak RT ngapain sih?
Ngapain Pak Rete ada di dalam peti matinya Mak Lampir?
Saya itu baru menemukan.
Peti mati yang mirip sama Mak Lampir.
Mirip apa enggak? Kan Bu Ranti yang udah nonton filmnya.
Oh, jadi maksudnya ceritanya Pak Rete mau memastikan ini tuh peti matinya beneran apa enggak kayak punya Mak Lampir.
Iya sih, benar kayak punya Mak Lampir kayak gini.
Ya bener kan? Kan saya belum nonton. Bu Ranti udah nonton, mirip ya?
Iya, kayak ginilah. Sama persis.
Cuma Pak Rete, ini kan peti matinya udah sama ya?
Tapi kan kita nggak tahu Mak Lampir teh muat apa enggak di peti mati ini.
Ya muat atuh, dia kan semampai, semeter tak sampai.
Iya, tingginya mah. Lebarnya mah kan nggak tahu. Lebarnya Mak Lampir teh kan kalau nggak salah segede parete kan?
Kan segitu. Nah. Tuh.
Berarti sama ya?
Coba kalau kita tutup kira-kira Mak Lampir gimana?
Jangan, jangan, jangan.
Syukurin, syukurin.
Pakai sok masuk ke dalam peti.
Hah, disangka saya takut sama Mak Lampir.
Saya emang gak ada takut-takutnya, semua kita hayul.
Enak aja Pak Rete.
Gimana Pak Rete? Enakkah di dalam situ? Enak ya? Hai.
Saya mah gak takut Mak Lampir.
emang ketulah pak rete ya
Mak Lampir teh kayaknya sama Pak Rete cocok.
Itu partainya di dalam.
Bisi kalau mau barengan mah masih muat.
Jangan ngabohong, saya itu udah aki-aki.
Dan hampir begitu keluar.
Ini ada beneran bohong itu mah.
Mentang-mentang saya di dalam, ntar begitu dibuka.
Kaget surprise, selamat tahun baru. Pret.
Orangnya nggak ada.
Si Bu Ranti katanya mau ngukur.
Saya malah sampai ketiduran.
Sama aja sama saya.
Katanya nggak takut sama malam.
Nggak takut sama Mak Lampir.
Manalah, manalah.
Ku aing lah lamun ada.
Beneran ini mah.
Sebagai RT teladan, nggak ada takut-takutnya sama.
Oh, di sini.
Gitu-gitu aja mah nggak takut lah.
Sia teh.
Mau kabur dengkul saya nancep.
Saya pinjam dulu ya.
Saya masuk sini lagi aja.
Keluar Pak RT.
Ini beredar kabar kalau di kampung ini.
Makanya saya penasaran.
Sama nggak dengan filmnya?
Karena saya suka banget sama film Mak Lampir.
Oh, jadi Om ini fansnya Mak Lampir.
Itu Mak Lampir.
Aku juga pengen ikut ah.
Aduh, kepalaku.
Duk, gimana, Duk?
Mataku masih puyeng.
Bos, ambil, Bos. Wah.
Ada kamera di sini.
Tapi aneh ya.
Ada yang gak beres berarti.
Dilapor sama Pak RT.
Kasih tahu Pak RT aja.
Mana tadi?
Ada peti mati di depan rumahnya.

Mirip sama peti matinya Mak Lampir.
Lah, Mak Belambirnya mana, Bik?
Ya, kan ditutup.
Buh, mana aku tahu.
Aduh, Pak Rete masih hidup gak ya?
Tuh kan bener, peti matinya masih ketutup.
Jangan-jangan Pak Rete udah isdet di dalam situ.